Lebih dari 10 tahun menjalin kerjasama dengan pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah.
CT Arsa Foundation terus bergerak untuk memberikan terobosan dan kemajuan bagi masyarakat Sulawesi Tengah.
Untuk pertama kalinya, CT Arsa Foundation akan segera membangun rumah sakit di Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Kita bisa melebarkan sayapnya juga melalui Siti Arsa Foundation.
Yang awalnya kita kan untuk pendidikan, memprioritaskan pendidikan.
Tetapi visi kita adalah tidak lain adalah memutus mata rantai kemiskinan dengan pendidikan dan juga kesehatan yang optimal.
Nota kesepahaman kerjasama ditandatangani Kamis 19 Oktober 2023 di Jakarta.
Dihadiri langsung oleh Gubernur Sulawesi Tengah, Rusdi Mastura, dan Ketua Yayasan CT Arsa Foundation, Anita Ratnasari Tanjung.
Tapi di Palu saya yang saksikan hari ini beliau mau.
Membangun rumah sakit, karena itu tidak sedikit biayanya nanti ke depan.
Mudah-mudahan ini yang bisa jadi yang pertama.
Orang pulang dari rumah sakit terus dibawain sembako.
Tema rumah sakit diusung spesifik, yakni memuliakan kaum duafa.
Proyek pembangunan akan dilakukan secara bertahap.
Rencananya dimulai pada akhir tahun 2023 ini.
Lahan seluas 18.500 meter persegi disiapkan untuk
Rumah sakit sekaligus asrama bagi tenaga kesehatan.